Transmart kembali menggelar pesta diskon besar-besaran bertajuk Transmart Full Day Sale.
Bagaimana kemeriahannya? Sudah ada produser lapangan Arief Kurniawan.
Arief, selamat malam. Bagaimana suasana di Transmart pada malam hari ini?
Apakah masih ramai begitu sampai sekarang?
Ya, selamat malam Reza.
Nah, ini para pengunjung masih punya waktu sekitar 2 jam setengah lagi ya.
Untuk bisa menikmati Transmart Full Day Sale.
Dan di sini di Transmart Cempaka Putih sampai dengan malam hari ini masih ramai.
Tapi meskipun ramai, ini biasanya pengunjung mereka datang.
Melihat-lihat barang, beli, bayar, langsung cabut.
Jadi itu frekuensinya itu sangat cepat sekali.
Tapi yang pasti tadi dari pagi tadi jam 10 siang sampai ke malam hari ini.
Itu pengunjung tidak ada habis-habisnya datang ke Transmart Cempaka Putih.
Untuk penggunaan pembayaran semua produk.
Bank Mega, itu kartu kredit Bank Mega, kartu kredit Mega Syariah.
Dan plus pembayaran dengan menggunakan Aloprime.
Dan kalau ditanya apa produk paling laris di Trans Day Sale ini,
Transmart Shell ini adalah elektronik.
Dan di antara semua elektronik yang ada di sini,
Itu yang nomor satu adalah Smart TV.
Nah, ini saya akan kasih unjuk nih.
Salah satunya di sebelah saya ini adalah Smart TV ukuran 65 inch.
Nah, ini bentuknya ini seperti ini, udah kristal.
Nah, ini saya kasih lihat harganya.
Harganya nih yang tadinya 12 juta.
Kalau menggunakan Bank Mega 9.700.
Tapi kalau menggunakan Aloprime 7.800.000.
Jadi ini terjun ya dari 12 jutaan jadi 7 jutaan.
Luar biasa nih.
Kapan lagi nih Anda bisa punya TV 65 inch dengan harga hanya 7 jutaan dengan menggunakan Aloprime.
Nah, ini saya akan ajak lagi.
Belakang saya juga sama nih, masih Smart TV nih.
Ini tapi 55 inch, lebih kecil.
Ini dia harga normal 11.399.000.
Promosi menggunakan kartu kredit Bank Mega 8 juta 799.
Tapi kalau menggunakan Aloprime, wow, 7 juta 30
Jadi dari 11 juta terjun ke 7 juta.
Masih kurang puas, masih ada lagi nih.
Yang nyari yang lebih kecil 32 inch.
Sudah HD, digital, smart, Bluetooth.
Ini dia harga normalnya 3.149.000.
Kalau pakai Bank Mega 2.599.000.
Nah, yang lebih gila lagi nih ada nih Reza.
Saya kasih lihat harganya.
Ini ada TV Google TV ya, yang teknologi terbaru.
Harganya 28 juta nih, 4K.
Nggak perlu ditanya lah ya ini mereknya apa.
Udah pasti semua orang juga tahu.
Harga aslinya itu 28.999.000.
Menggunakan kartu kredit Bank Mega 19.999.000.
Dari 28 jadi 17.
Jadi di sini memang untuk barang-barang yang harganya semakin mahal.
Itu diskonnya semakin terasa.
Nah, jadi jangan sia-siakan nih.
Anda masih punya waktu 2.
Jam setengah lagi untuk datang ke Transmart, seluruh Transmart yang ada di Indonesia.
Dan tidak hanya produk elektronik, tapi juga produk-produk lainnya itu juga diskon juga gede.
Salah satunya itu adalah daging sapi.
Nah, daging sapi ini satu kilonya biasa di pasar Rp150.000 per kilo.
Diskonnya luar biasa dengan menggunakan Aloprime. Dan
Dan juga untuk ayam satu ekornya itu biasanya di pasaran ayam sudah Rp40.000.
Nah, ini di sini ayam itu Rp31.000.
Jadi sangat luar biasa sekali diskonnya.
Dan selain itu juga untuk produk-produk sepeda seperti sepeda listrik, sepeda anak.
Dan juga sepeda anak mulai dari 500 ribuan.
Sepeda listrik itu rata-rata potongannya 1 juta sampai
1.500.000. Sementara untuk kasur-kasur spring bed juga ada ini lagi diskon.
Itu untuk kasur-kasur ukuran 120 x 200 itu mulai start harganya itu 800 ribuan.
Dan juga fashion juga.
Di sini koleksi pilihan baju-bajunya, juga sepatu, baik untuk pria maupun wanita itu juga sama semua, juga diskonnya tuh.
Pokoknya luar biasa deh, itu bisa harganya yang tadinya di level 300 ribuan jadi cuma 100 ribuan.
Nah, bagi Anda nih yang belum punya Aloprime, jangan khawatir.
Karena Anda datang ke semua gerai Transmart sudah ada stand khusus Aloprime.
Jadi Anda bisa buka langsung.
Nah, tidak perlu khawatir jika Anda tidak bisa membayar cash secara langsung.
Nyicilnya bahkan itu bisa diatur sesuai dengan kemampuan Anda.
Bisa 3 bulan, bisa 6 bulan, bisa 11 bulan, jadi semuanya bebas diatur.
Jadi jangan lewatkan.
Kesempatan ini masih ada 2 jaman lagi sampai pukul 10 untuk bisa menikmati semua barang-barang diskon di Transmart di seluruh wilayah Indonesia.
Baik, Arief, ini sepertinya semua kebutuhan juga cukup banyak begitu dari elektronik, diskonnya banyak sampai hampir 11 juta tadi Anda katakan.
Tapi kalau misalnya ibu-ibu kan juga kebutuhannya banyak nih.
Tadi Anda katakan daging sapi termurah juga di sana, daging ayam juga begitu.
Tapi apalagi yang biasanya disukain sama ibu-ibu untuk kebutuhan sehari-hari yang juga diskonnya lumayan besar.
bagaimana menurut anda
Oke, selain itu biasanya ibu-ibu di sini tuh pada masih elektronik ya.
Seperti AC, itu juga AC jadi buruan juga yang setengah-setengah PK.
Itu juga di sini banyak juga ibu-ibu yang beli nih.
Itu rata-rata di sini harga AC itu mulai dari 3 jutaan itu sudah dapat AC dengan merek-merek yang bagus lah ya, yang udah oke.
Terus selain itu juga perabotan itu seperti blender dan juga magic jar.
Lalu kompor, nah kompor di sini mulai dari 280.000 itu sudah bisa dapat kompor.
Dan untuk sayur mayur dan juga buah-buahan juga di sini diskon masih fresh juga.
Itu tadi dari pantauan saya seperti misalnya mangga, pot mangga itu per 100 gram itu Rp3.700.
Lalu untuk cabai rawit itu hampir 1 kilo itu harganya di sekitar 50 ribuan untuk cabai rawit merah.
Selain itu juga untuk produk-produk seperti panci, wajan, atau wajan-wajan yang anti lengket juga sama tuh juga harganya diskon.
Jadi sayang banget nih kalau misalkan tidak sampai registrasi atau daftar di Aloprime.

Baik, udah diskonnya gede terus bisa pay later lagi ya.

Eh, minggu depan maksudnya.
Terima kasih Arief Kurniawan melaporkan dari Jakarta.